belajar ini biasanya yang kami lakukan yang pertama kami memberikan fasilitas khusus seperti

Dan ceria selama proses belajar mengajar. Ini biasanya yang kami lakukan. Yang pertama, kami memberikan fasilitas khusus seperti memberikan ruangan khusus bagi anak kami untuk kemudian bisa fokus belajar sehingga tidak terganggu dengan suasana di luar ruangan. Terus kemudian kami juga menyiapkan sejumlah kebutuhan peralatan atau
Perlengkapan yang diperlukan pada saat proses belajar secara online ataupun pada saat mengerjakan.
Tugas yang diberikan oleh gurunya di rumah. Terus kemudian kami juga biasanya memberikan anak.
Kami cemilan atau jajanan. Kerjasama yang baik antara orang tua siswa dan guru sekolah diharapkan.
Mampu menciptakan suasana bersekolah yang ceria serta menyenangkan, meskipun dilakukan di dalam.
Rumah. Bagi anak usia dini dan yang masuk ke jenjang pendidikan dasar, diperlukan tingkat konsentrasi.
Dan kepatuhan yang baik. Raff Raff Kaffi, Riki Maulana, Jakarta.